Keinformasi lain, pasca robohnya jembatan penyeberangan di Jalan Tol BSD kilometer
Pengangkatan beton jembatan masih terus dilakukan hingga Senin pagi.
Arus lalu lintas pun belum normal.
Setelah berupaya lebih dari 5 jam,
Tim dari PT Tol BSD berhasil mengangkat runtuhan beton jembatan yang tertabrak truk bermuatan krain.
Di ruas tol BSD kilometer
Kendaraan dari arah Serpong menuju Jakarta bisa melintas mulai pukul 7 pagi.
Dengan cara kontraflow sejak di kilometer 10 ruas tol BSD.
Dan kembali ke lajur normal setelah melewati lokasi jembatan yang ambruk.
Sementara itu sisa runtuhan jembatan masih melintang di ruas tol BSD arah Jakarta.
Belum bisa diangkat.
Kendaraan dari arah Jakarta menuju BSD dialihkan melalui jalur alternatif.
Bukan Tol Pondok Ranji, Ciputat, atau Pamulang.
Kecelakaan terjadi Minggu malam setelah truk kontainer mengangkut krain lebih dari 4 meter.
Menghantam bagian bawah jembatan.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Sebelumnya Senin pagi petugas sempat mengalami kesulitan karena robohnya jembatan melintang.
Menutup ruas jalan tol yang menghubungkan BSD Tangerang, Jakarta dan sebaliknya.
Petugas terpaksa memotong bagian jembatan hingga bisa dievakuasi ke tepi jalan tol.
Selain menggunakan dua alat berat, petugas juga menggunakan cara manual.
Untuk menyingkirkan jembatan yang melintang.
Sementara itu selama proses evakuasi, kedua arah jalur tol ini ditutup total.
Dan dialihkan ke jalur alternatif.
Kita upayakan secepatnya.
Yang pasti tim sudah bekerja dan mudah-mudahan kalau memang semua jalur bisa terbuka.
Kita sudah bisa operasional kembali.
Untuk pengalihan arus ini bagaimana, Pak?
Ya, untuk sementara kita tutup arus dulu semua di kedua arah.
Untuk pengalihan melalui jalur alternatif, Mas.